Penembakan yang.
Dilakukan oleh Bharada E itu mengakibatkan Brigadir J meninggal dunia.
Pada saat komunikasi terakhir dengan pihak keluarga.
Itu jam 10 pagi si J ini berkomunikasi kepada keluarga.
Dia posisi ada di Magelang, dia pengen ke Jakarta untuk mengantar bapak sama ibu.
Tapi data dari surat permohonan visum et repertum.
Yang ditandatangani oleh Kapolres Jakarta Selatan.
Atas nama Kapolres Jakarta Selatan, saya lupa namanya.
Tapi dari Polres Jakarta Selatan gitu ya.
Ditemukan mayat dalam keadaan terlentang pukul 17.
Nah, pertanyaannya, kapan kejadian tembak menembaknya?
Berdasarkan olah hasil otopsi.
Ini ada hasil otopsi.
Tapi masih sementara ya di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Di mana dari hasil otopsi tersebut.
Luka tembak masuk dan 6 luka tembak keluar.
Dan satu proyektil bersarang di dada.
Perlu kami jelaskan bahwa.
Saudara RE itu menggunakan senjata Glock 17.
Dengan magazen maksimum 17 butir peluru.
Dan kami menemukan di TKP bahwa barang bukti yang kami temukan.
Tersisa di dalam makasin tersebut 12 peluru.
Artinya ada 5 peluru yang dimuntahkan atau ditembakkan.
Sedangkan saudara J itu kami menemukan atau mendapatkan fakta bahwa.
Yang bersangkutan menggunakan senjata jenis.
HS.
16 peluru.
Di magasennya.
Dan kami menemukan tersisa 9.
Peluru yang ada di magasin.
Artinya ada 7 peluru yang ditembakkan.
artinya ada tujuh peluru yang ditembakkan
Hari-hari besar seperti hari Idul Fitri.
Dia tidak pulang, dia piket, istilahnya dia jaga di tempat-tempat rawan, jadi sniper gitu.
Contohnya saja dia ke Papua udah berapa kali.
Setahu saya udah 3 kali.

Soal tembak menembak saya nggak meragukan.

Dasarnya kan sudah dari Brimob.
memang dia itu dari brimog
Ini rumah sekolahan, Pak.
Di sekolahan ini aja dipenuhi CCTV.
Apalagi di rumah seorang jenderal.
Katanya di situlah dia marah.
Ibu jangan menyudutkan polisi.
Jadi saya sanggah lagi.
Bapak kok ngomong menyudutkan?
Dengar omongan kami, Bapak bilang menyudutkan.
Itu jangan intimidasi dong.
CCTV-nya di rumah Pak Sambo.

Yang di itunya apa alatnya yang di mana? Di pos. Di pos. Bapak tidak menanyakan alasan kenapa CCTV
Itu diganti? Saya tadi, maaf ya, sampai sekarang saya jangankan ini, ketemu saja enggak. Terus terang aja saya sih anu juga, ya apa, kesel juga kayak ini.
Sejumlah keterangan menyebutkan bahwa pada tanggal 8 Juli Jumat malam, Brigadir J yang sudah tidak
Bernyawa dibawa dengan menggunakan ambulans swasta ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kuasa hukum keluarga Brigadir J juga menyebut bahwa adik Brigadir J yang juga merupakan seorang
Anggota kepolisian diminta untuk datang ke tempat ini, tetapi tidak diizinkan untuk melihat kondisi.
Jenazah secara utuh. Sumber kami di Rumah Sakit Polri Kramat Jati pun seluruhnya tutup mulut.
Terkait dengan kondisi utuh dari jenazah Brigadir J. Keesokan harinya pada tanggal

Dirias dan mengenakan seragam lengkap kepolisian dibawa pulang ke kampung halamannya di Jambi.
Dan katanya itu peti jenazah nggak boleh dibuka. Yang melarang, yang ngomong siapa? Yang ngomong yang
Dari Mabes itu Leonardo Simatupang. Jadi saya sanggah dia waktu itu. Mana mungkin lah Pak, ini saya.
Tanda tangani surat penyerahan. Sedangkan isi peti ini, peti mayat ini saya nggak tahu entah mayat siapa.
Dalam. Itulah alasan saya. Kalau pada saat dibuka peti mayat.
Saya menyaksikan memang dengan mata sendiri.
Saya tengok di sini ada tembakan itu.
Bolongnya agak besar di sini.
Di dada? Di dada sebelah kanan.
Yang dibolehkan itu cuma tiga kancing.
Dua kancing, gak usah semua, cuman ini aja.
Sesudah hari Minggu.
Hari Minggu pagi sekitar jam 10.
Kami tengoklah darah menetes dari tangan kiri.
Menetes darah segar gitu kan.
Loh, kok ada darah?
Kami tengoklah, kami angkatlah jarinya ini.
Rupanya sudah luka ini.
Ini patah ini.
Ada peluru yang mengenai jari.
Bara, oke, Brigadir.
J itu sendiri. Yang kemudian.
Kemudian tembus dan.
Mengenai bagian tubuh yang lain.
Di samping soal karakter lukanya.
Apakah ini senjata?
Apakah ini senjata api?
Ataukah senjata tajam.
Minggu ini di internal kami.
Kami harap selesai.
Tinggal nanti kami uji itu.
Sebagai bahan bekal kami.
Ketemu sama dokes dan sebagainya.